Sementara itu, dua wanita yang salah satunya merupakan oknum dokter yang menjabat.
Diringkus petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat.
Kedua wanita tersebut ditangkap setelah menyalahgunakan dana klaim BPJS Kesehatan.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Sebesar 11,4 miliar rupiah.
Inilah Dr. OH dan MS sesaat setelah diringkus petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat.
Kedua wanita yang merupakan mantan kepala dan bendahara di Rumah Sakit Umum Daerah Lembang.
Kabupaten Bandung Barat tersebut ditangkap setelah sebelumnya terbukti melakukan penyelewengan.
Anggaran BPJS Kesehatan.
Kedua pelaku melakukan aksinya sejak 2017 hingga 2018.
Dana klaim BPJS Kesehatan yang digelapkan kedua wanita ini mencapai 11,4 miliar rupiah.
Uang tersebut digunakan untuk membeli perabotan rumah tangga.
Belasan tas bermerek bernilai ratusan juta rupiah.
Serta sebidang tanah.
Dan sebuah rumah mewah di kawasan Paal 5, Kota Baru Jambi.
Penggelapan uang ini sebesar 11 miliar sekian.
Dan sudah dikembalikan uang pengembaliannya itu.
Namun yang kita data saat selesai dengan audit.
Itu ada 7,7 miliar untuk kerugian negaranya.
Selain diberhentikan dengan tidak hormat dari jabatannya sebagai kepala dan bendahara RSUD Lembang,
Kedua pelaku juga diancam dengan pasal tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Dengan ancaman hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.
Eh.
Kok sedih, Bu?